Jalan Tunjungan, Jalan Pandegiling, dan Jalan Darmo mulai Jumat malam akan ditutup total.
Tiga kawasan ini merupakan kawasan yang ditetapkan pemerintah dan pihak kepolisian sebagai kawasan physical distancing.
Pertimbangannya, ketiga jalan ini memiliki tingkat mobilitas yang tinggi.
Apalagi belakangan ini tren bersepeda di Surabaya sedang marak.
Tiga ruas jalan ini termasuk yang menjadi sasaran pesepeda.
Penutupan jalan ini merupakan salah satu upaya untuk memutus mata rantai penyebaran virus COVID-19 di Surabaya. Ya, bahwasanya mulai hari ini.
Sampai dengan tanggal 9 Juli akan kembali diberlakukan kawasan physical distancing. Pemberlakuan di tiga ruas jalan, yaitu yang pertama di Jalan Tunjungan, kemudian Jalan Darmo, kemudian Jalan Pendigiling. Pemberlakuan operasionalnya akan dilaksanakan pada pukul 21.00 sampai dengan 05.00, kecuali untuk hari Minggu sampai dengan jam 12 siang. Demikian.
Di Jalan Pandegiling ini salah satunya.
Tampak mobilitas masyarakat cukup tinggi.
Banyak aktivitas ekonomi terjadi di sini.
Dengan adanya penutupan jalan secara total, tentunya sangat berdampak bagi para pelaku ekonomi di kawasan ini.
Ini kan saya kan mendukung.
Pemerintah. Jadi nanti kalau saya menentang nanti kan repot.
Ya memang ya inilah ya berkurang lah.
Ya kan pasti berkurang ya toh.
Asalnya anu ya saya biar, tapi saya kan belum ada selebaran.
Iya, demi kebaikan nggak apa-apa.
Kalau jalannya ditutup itu pengaruhnya kita semua masyarakat Surabaya, Mbak.
Kita mencari uang susah ya.
Buat kehidupan sehari-hari anak kita, istri kita.
Terus kalau pemerintah menyediakan bantuan ya jangan sampai pilih kasnya lah.
Sebelumnya pada bulan April lalu, penerapan kawasan physical distancing juga pernah dilakukan.
Namun, penutupan jalan protokol berdampak pada kepadatan arus lalu lintas di jalan-jalan kecil.
Tak ingin hal itu terulang.
Kali ini pihak kepolisian akan menempatkan sejumlah personel.
Untuk mengatur arus lalu lintas di jalan-jalan pengalihan.
Satlantas Polrestabes Surabaya menghimbau agar masyarakat meminimkan aktivitas di luar rumah selama itu tidak produktif.
Ghea Klarissa, Heru Sudarmanto, Surabaya, Jawa Timur.